tidak ada yang bisa dihentikan
tidak ada yang bisa dihentikan
tidak ada yang bisa dihentikan

Gue mau uli.
mau apaan gue mau uli
Mau apa? Gua ulinya dah.
Sekarang kita bertempur secara gentlewoman.
Oh, alright.
Warga Gang Dangdut yang engkong cintai.
Alhamdulillah kita bersyukur.
Ramadan segera akan tiba.
Berarti besok kita puasa.
Ji, tadi Nggak sengaja, nggak sengaja dari mana? Ya kan? Iya.
Apaan itu? Ya Allah.
Udah.
Kurang ajar lu lah. Itu kan baju gua.
Apa emangnya, Mak? Ah, ini.

Sama gue lu mentang-mentang gue pakai motor.
Ini mau puasa besok.
Ribut aja lu.
Bukan saling maaf memaafkan, biar kita puasanya diterima.
Lu juga, Ji. Mau lu si Ipan koit gitu.
Bukan koit, mampus kalian.
Nih makanya tukang sayur.
Nih cara ngedamai.
Ini yang gimana? Pisang.
Wah, enak aja lo. Lu kan tiba.

Udah ngebleger, tau gak? Hei, hei, hei, hei. Ini warga lagi pada baik.
Pada di luar aja. Kalau lu mau.
Belain si Ella sama si.
Kagak dah, Kong, kagak, sudi amat.
Lagian Kong, kalau Ella sama Abah berantem.
Biarin PBB aja yang misahin.
Kita mah udah repot, ruwet, puyeng pala.
Eh, Pan, lu senang?
Lu suka semua kalau bini gue berantem?
Hah? Wah, dia kira bini gua tontonan kali ya?
Ipan, ini udah tanggung jawab kita kalau begini caranya.
Besok kita mau puasa. Apa lu tega?
Puasa si Mas sama si Ella kagak diterima sama Allah.
wah sudi banget
teg teg salah salah
Awas lu nibanin.
Salah. Nah, gimana sih? Ah, udah direncanain dari kemarin.
Ini benang Cepi yang megang.
Ntar Cepi ngumpet di belakang bangku.
Ntar kalau ada orang yang masuk, kedet aja dah benangnya ya.
Waduh, waduh, Dapo, bahaya nih, bahaya, emergency.
Emak no udah datang sama masa mau nyerang Poel.
Kita udah siap ini. Ya udah buruan.
Ya Allah, ya Tuhan, lancarkanlah usaha kami.
Gimana sih lu? Ini kan rumah gua.
Main kunci-kunci aja lu, bener-bener lu kebangetan.
Lu nggak ngeliat apa?
Ah, repot banget. Udah dobrak aja dasar.
Ngomong pakai pikiran dong. Ini kan rumah gua.
Nah kalau pintu gua rusak, gua yang rugi.
Emang lu mau ganti apa?
Wah, dasar bahil.
Nggak usah khawatir, gue kreditin pintu kok 10 kali bayar.
Ah, dasar.
Gue pada kunciin.
Gak bakalan bisa masuk lu pada.
Bilang dobrak aja.
Lu ngapa sih?
Eh, mak, mak.
Udah 3 minggu nggak bayar.
Kali aja harus bayar tuh pintu terbuka.
Ya gak tuh? Tuh.
Stangnya aja selebar ketek.
Banyak utangnya.
Resep kalau begitu.
Dulu bener-bener tuh ya.
Lu pakai otak apa sih?
Ini kan banyak orang.
Makanya kalau nggak mau malu, bayar kreditan tiap hari.
Segala 3.000 aja susah banget.
Entah di akhirat.
Sekalian pada gue bikin keriting lu biar pada kesetrum.
Mak.
Terus sahur segala ya.
Damai aja.
Robi.
kalau achievement penting menyusupkanannya

Aki-aki megang tangan gua.
Bukan.
Mau didamain. Didamain, Mak. Oh, ya Robi, lu berdua otaknya udah bergeser. Bentar lagi kita puasa, jangan ribut.
Jangan di rumah gua. Nah, ini kan rumah gua, terserah gua dong.
Nih dengerin, nih orang yang namanya bibirnya terbalik.
Yang mana belakang, yang mana depan, yang mana atas, yang mana bawah.
Ngomong dibalik-balikin nih fakta. Ini tukang gara-garanya emang nih.
Lu kelar.
Udah.
Akhirnya damai juga.
Pokoknya gua harus perang mati-matian.
Sampai titik darah penghabisan.
Sekali emak, tetap emak.
Lawan majikan serigala.
Biar dia baru tahu pembalasan pembantu kayak apa.
Oke, sekarang kita bagi-bagi tugas.
Siap, Kong Jenderal.
Kamu sudah latihan militer.
Untuk itu aku perintahkan.
Masuk menyusup ke dalam.
Yang lainnya jaga-jaga di luar.
Awas lu, lu nongol gua tembak.
Gua ulinya dah.
Sekarang kita bertempur secara gentlewoman.
Yang di TV nih.
Lu jual gua beli.